Perkembangan teknologi kini semakin aman dan nyaman.
Sejak Gerakan Nasional Non-Tunai digaungkan pada 2014, pertumbuhan transaksi non-tunai terus meningkat.
Bank Indonesia mencatat, pertumbuhan transaksi non-tunai hingga September 2015 mencapai 71,7%.
Dengan volume pertumbuhan uang elektronik mencapai 217%.
Agar semakin terdengar gaungnya,
BI terus melakukan edukasi rutin kepada masyarakat.
Bersama 15 perbankan di Indonesia, BI menggelar Festival Gerakan Nasional Non-Tunai di salah satu pusat perbelanjaan Jakarta.
Acara ini bertujuan untuk mendorong masyarakat menggunakan alat pembayaran non-tunai dalam kegiatan sehari-hari.
Seperti misalnya pembelian produk, pembayaran alat transportasi menggunakan uang elektronik.
Bahwa gerakan non tunai ini berhasil untuk.
Meningkatkan volume maupun jumlah nominal transaksi.
Dan pelaksanaan festival GNNT ini merupakan perwujudan dari perubahan budaya masyarakat ke arah non-tunai.
Kegiatan ini juga upaya meningkatkan kesadaran masyarakat terhadap non-tunai melalui program edukasi.
Yang berkelanjutan dilaksanakan rutin secara tahunan untuk merubah perilaku masyarakat dari tunai menjadi non-tunai.
Sebagai ajang sharing knowledge dari sesama penyelenggara sistem pembayaran.
Untuk memperkenalkan produk dan jasa di bidang sistem pembayaran yang bermanfaat bagi masyarakat.
Sehingga dalam kegiatan ini akan ditampilkan berbagai produk dan jasa sistem pembayaran serta inovasinya.
antara lain kartu debit kartu kredit uang elektronik internet banking dan e channel
Sebagai regulator sistem pembayaran, BI.
Mendukung langkah perbankan untuk melakukan pengembangan infrastruktur.
Demi terwujudnya budaya transaksi non-tunai menggunakan rupiah di Indonesia.